Ada yang berbeda di Desa Kepek, Bantul, Yogyakarta.
Mereka kedatangan sejumlah seniman teater boneka dari berbagai negara.
Semua pengisi acara datang dengan sukarela.
Ada yang berasal dari Inggris, Australia, Thailand, Jepang, Filipina, dan tentunya Indonesia.
Kedatangan mereka ingin mengenalkan seni teater boneka kontemporer secara luas kepada masyarakat.
Melalui ajang International Biennale Puppet Festival atau Pesta Boneka.
kami mengajar mereka sebuah teater boneka dan juga mengajar mereka cara membuat teater boneka dari tanpa apa apa
Dari keseluruhan pertunjukan yang berlangsung, salah satu yang mencuri perhatian adalah aksi wayang sampah dari Indonesia.
Mereka memanfaatkan barang-barang daur ulang dalam keseluruhan pementasannya.
Mulai dari materi wayang hingga instrumen musik pengiringnya.
Ini biasanya kita kalau ada sampah langsung dibuang.
Ini dari mana inspirasi ya hingga akhirnya bisa jadi wayang sampah ini?
Awalnya dari keprihatinan tentang kondisi masyarakat yang masih belum peduli tentang sampah.
Kemudian kita berpikir untuk membuat sesuatu yang berhubungan dengan sampah dan lingkungan.
Untuk itu teman saya Tony Konde ini.
Mulai mencoba-coba membuat sampah, wayang sampah.
Kemudian kita pentaskan dengan tujuan untuk memberikan edukasi lingkungan pada masyarakat.
Agar mulai memanfaatkan sampah dengan baik.
Layaknya pementasan wayang tradisional, seiring perkembangan zaman,
Teater boneka bisa menjadi media alternatif penyampai pesan untuk menjangkau penonton berbagai kalangan.
Gria Putri, Yogyakarta.